Belakangan cuaca panas kemudian diikuti hujan deras terjadi di Indonesia.
BMKG mengatakan kondisi cuaca yang saat ini terjadi di Indonesia merupakan hal yang wajar dan sudah berulang.
Berapa lama kondisi ini akan berlangsung?
Kita langsung berbincang dengan Deputi Bidang Meteorologi BMKG, Bapak Guswanto.
Pak Guswanto, selamat malam.
Selamat malam, Putri.
Pak Guswanto, terima kasih atas waktu Anda malam hari ini.
Pak Guswanto, berikan penjelasan kepada kami sebenarnya fenomena cuaca apa sih yang sedang terjadi di Indonesia ini?
Pada saat ini kalau kita lihat berdasarkan analisis maupun faktanya bahwa di bulan Maret, April, Mei ini.
Itu masih merupakan masa pancaroba.
Di mana masa pancaroba itu ditandai dengan yaitu biasanya curah hujan.
Masih terjadi, di samping beberapa daerah juga masih sudah mulai memasuki musim kemarau.
Nah, salah satu ciri hujan di musim kemarau yaitu di pancaroba ini adalah.
Hujan itu biasanya terjadi secara sporadis, kemudian lebat, durasinya singkat.
Dan itu disertai dengan angin kencang ataupun petir biasanya.
Ini adalah hal-hal yang curah hujan terjadi pada masa-masa pancaroba.
Kemudian kita lihat juga di sana saat ini juga dari analisa angin.
Bahwa masih terjadi titik titik.
Sirkulasi ataupun konvergensi atau perlambatan angin di beberapa wilayah.
Ataupun Banten itu ada.
Belokan angin konvergensi di mana yang menyebabkan terjadinya pembentukan awan hujan.
Kemudian kita lihat juga di sisi.
Utara itu ada.
Di sana di.
Maupun di utara.
Papua, ada Samudra Pasifik.
Sedangkan kita melihat di sisi
Wilayah selatan Indonesia.
Misalkan kalau kita lihat di
NTT, kemudian kita lihat.
Nusa Tenggara Barat itu juga.
Sudah mulai terjadi.
Musim kemarau. Jadi inilah.
Yang dinamakan musim pancaroba.
Pancarobanya yaitu dari.
Kemarau. Di satu sisi kita
Atau dinamika atmosfer yang kita
Oscillation ya, artinya ada.
Fenomena propagasi pergerakan.
Awan-awan hujan dari.
Wilayah barat masuk ke
Wilayah Indonesia. Karena
Kalau kita lihat dari MGO-nya.
Saat ini kita berada di kuadran 4.
Yaitu benua maritim.
Tepatnya di wilayah Indonesia.
Ini yang terjadi saat ini, Putri.
Oke, Pak Guswanto, apakah
Memang ini sebenarnya berulang?
Jadi setiap tahun kita merasakan.
Atau memang kali ini
Ada anomali, ada sesuatu yang tidak biasa.
Ada peristiwa harian.
Kalau harian tadi misalkan.
Panas itu biasanya berulang.
Kalau malam hari mungkin suhu kita itu adalah 29.
Sedangkan siang hari itu adalah.
Kemudian juga ada.
Martin Julianus Silesen ini juga.
Kemudian ada yang saat ini.
Kita hanya periode perulangannya.
Yang berbeda, ada harian.
Ada yang bahkan tahunan.
Setelah kita mengalami.
Tahun periode.
Di mana dipengaruhi lanina.
Bahwa curah hujan wilayah Indonesia ini.
Selama 3 tahun itu berlebih.

Nah, 2023 ini.
Akan terjadi tahun normal.
Ataupun nanti kita lihat indeksnya.
Pada bulan Juni.
Indeks El Nino-nya itu akan.
Memasuki El Nino lemah atau tidak.
Nah, kalau dari prediksi BMKG.
Sepertinya ini akan menjadi.
El Nino lemah dan.
Ke arah moderate.
Dan itu kita lihat nanti puncaknya di.
Agustus sampai September.
Ini yang saat ini.
Sedang kita monitor.
Kalau terjadi El Nino.
Tahun El Nino, maka ini perlu kita lakukan.
Antisipasi dengan baik.
Pak Guswanto, kalau misalnya Anda tadi mengatakan
El Nino Agustus September, artinya kita
Memiliki masa, betulkah?
Kita akan memiliki masa.
Atau musim kemarau yang lebih pendek dari sebelumnya?
Tidak lebih pendek.
Jadi kemaraunya itu.
Lebih kering ya?
Ya, tidak lebih pendek. Jadi kemaraunya itu lebih kering.
Karena lebih kering misalkan.
Biasanya nanti akan berdampak pada
Beberapa sektor ya, itu yang kita lihat.
Di mana dia lebih kering.
Biasanya ini nanti ada.
Bencana hidrometeorologi yang
Dengan kondisi cuaca yang
Seperti saat ini, Pak Guswanto.
Dan kita tahu wilayah.
Indonesia luas sekali, jadi ada.
Perbedaan di wilayah.
Barat, Tengah, dan Timur misalnya.
Ditambah lagi dengan kondisi.
Geografis. Jadi apa yang saat ini
Betul-betul harus diwaspadai oleh.
Seluruh masyarakat, Pak Guswanto?
Yang perlu diwaspadai, Putri,
Untuk periode kan ini kita.
Lihat sekarang ini metode masih.
Nah, periode pancaroba.
Ini di beberapa
Sisi yang kita waspadai adalah.
Di sebelah utara.
Yang tadi muncul beberapa ada.
Berupa antara lain seperti
Longsor, banjir, genangan air.
Dan seterusnya. Kemudian.
Di satu sisi.
Di wilayah NTT dan yang sudah.
Mulai memasuki musim kemarau.
Biasanya ini akan terjadi kekeringan.
Bencana hidrometeorologi kering.
Nah, kemudian seperti di Banten.
Jabodetabek ini kan kita.
Dan gelombang ekuator ya.
Ini dapat menyebabkan.
Genangan air ataupun hujan yang diawali.
Dengan hujan lebat.
Durasi singkat biasanya seperti itu.
Dan saya juga memonitor.
Itu saya memonitor bahwa.
Labilitas udara di lokal.
Di wilayah Jabodetabek Banten itu.
Lebih kuat. Sehingga kita.
Lihat Volabilitas itu perubahan ya? Hujan.
Itu terjadi pada.
Sore nanti terjadinya hujannya akan.
Menjelang pagi hari.
Berapa lama kita akan berada
Dalam kondisi seperti ini, Pak Guswanto?
Posisi pancaroba ini.
Berangsur-angsur akan bergeser.
Menjadi posisi kemarau ya.
Kalau kita lihat.
Juni, Juli, Agustus itu adalah.
Sudah memasuki musim kemarau.
Hampir di seluruh wilayah Indonesia.
Ini kan kita lihat.
Dari mana kemarau itu kita lihat.
Kemantapan angin timur.
Bertiup. Ya, jadi angin Australia ini.
Membawa udara kering sehingga.
Wilayah Indonesia akan jarang.
Mendapatkan awan-awan hujan.
Kemudian kita lihat kalau.
Fenomenanya lurus benar.
Seperti perakiraan BMKG.
Di Indonesia akan mengalami.
Kekeringan dan kemungkinan puncak musim.
Kemaraunya itu bisa di.
Bulan Agustus dan September.
Nah, di situ pula lah yang perlu kita.
Waspadai, yaitu bencana hidrometeorologi.
Kebakaran hutan dan lahan.
Oke, baik. Bisa disiapkan.
Dan semestinya bisa diantisipasi.
Oleh kepala-kepala daerah tentu saja.
Yang daerahnya memiliki.
Ancaman-ancaman bencana hidrometeorologi ya.
Pak Guswanto ya. Pak Guswanto.
Terima kasih. Ya, Pak Guswanto, terima kasih.
Sekali lagi malam hari ini sudah bergabung.
Di CNN Indonesia.
Terima kasih kembali, selamat malam. Selamat malam.